Sabtu siang, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menceritakan kedekatannya dengan presiden-presiden terdahulu.
Ia juga menyebut dirinya pernah dekat dengan Presiden Soeharto hingga menjadi tukang pijat bagi Presiden Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Dalam pidatonya di acara deklarasi relawan setia Prabowo di kawasan Jakarta Selatan.
Prabowo awalnya menyinggung keyakinan para presiden terdahulu diambil untuk kepentingan bangsa.
Ia juga menyebut tidak begitu kenal dengan Soekarno karena masih terlalu kecil.
Tapi ia dekat dengan presiden selanjutnya, yakni Soeharto hingga Jokowi.
Pernyataan tersebut diselipkannya dengan guyonan yang disambut tawa hadirin.
Prabowo juga mengklaim ia jadi salah satu orang dekat Gus Dur, bahkan hingga diperbolehkan masuk ke kamar tidur Gus Dur.
Loh, kok ketawa?
Yang boleh masuk kamar tidurnya Gus Dur ya termasuk saya.
Ya, bisa mijit-mijit lah.
Beliau suka dipijit oleh saya, jadi saya tukang pijitnya Gus Dur.